Ya, bicara kreativitas, yang kreativitasnya paling teruji itu kan para artis atau selebritas.
Dan mari kita cari tahu bagaimana para selebritas mengisi waktu di rumah saja sekaligus tetap menunaikan ibadah puasa.
Ya, dan saat ini sudah terhubung lewat sambungan Skype dengan pasangan selebritas Ikang Fawzi dan Marissa Haque.
Selamat pagi Mas Ikang dan juga Mbak Marisa.
Waalaikumsalam, luar biasa.
Seru banget ya pagi ini kayak semangatnya, vibe-nya seru.
Jadi apa nih menu sahurnya kalau boleh tahu nih pagi hari ini?
Menu sahurnya seperti biasa. Karena.
Jadi ya pasti ada nasi dan lauk pauknya, kemudian pasti ada minuman panas, ada korma.
Dan suamiku karena ini masih setengah Sunda darahnya, jadi harus ada ini lalap-lalapan. Lalapan ya.
Ada ketimun yang direbus.
Itu dari kecil.
Ya, Mbak Ica, ini kondisi pandemi kayak gini pasti ya kita banyak aktivitas.
Di luar yang terbatas, baik aktivitas ibadah maupun bersosialisasi dan berkreativitas.
Lalu bagaimana nih pasangan Mbak Ica dan Kang Ikang bisa tetap menjalani puasa dan berkreativitas?
Kalau kegiatan ya, karena semuanya dikerjakan di rumah dengan online, malah rasanya bertumpuk-tumpuk.
Iya, jadi overlap.
Jadi saya semalam aja sampai jam 10 malam masih di depan komputer.
Karena ada ujian S2 dari dua universitas yang berbeda.
Dan untungnya nggak tiap hari.
Karena kepengen tadarus tapi belum bisa full.
Tapi suamiku jadi imam, kita tarawih nggak pernah bolong ya.
Safari, taraweh, sebanyak mungkin kita sholat berjamaah sama-sama, tadarusan.
Atau kita benar-benar berubah.
Jadi waktu bersama keluarga juga lebih banyak ya di sana.
Nah, ini kan di rumah aja, pasti banyak juga yang merasa jenuh.
Nah, kalau dari Kang Ikang Fawzi dan juga Mbak Ica gimana nih untuk mengendalikan kejenuhan?
Mengobati rasa jenuh yang ada di rumah.
Ya tadi ya, kalau kegiatan terus ya.
Produktivitas sama, ya kurang lebih sama aja.
Selain di musik kan saya ada project real estate. Aku punya dua proyek.
Di Serang itu nggak kena PSBB.
Cuman ya kita protokol itu tetap kita lakukan lah itu protokol COVID-19 ini.
Jadi ya tetap berjalan gitu loh.
Kalau nyanyi terus.
Allah makin produktif.
Atau mungkin ada lagu, ada ciptaan lagu baru.
Jangan.
Terus Bella sama Ciki juga ada lagu. Juga.
Sama Candra Darusman kan.
Federasi Musisi Indonesia gitu.
Itu banyak kegiatannya.
Terutama ngumpulin dana sekarang kan ya.
Untuk temen-temen yang butuhin lah gitu.
Kang Ika mungkin bisa kasih bocoran sedikit lagunya kayak apa.
Mungkin bisa dinyanyiin dikit tuh lagunya.
Juga nih sama Mbak Marisa.
Wahai saudaraku, selamat berpuasa.
Jaga lahir batin, menebar kebaikan.
Wahai saudaraku, selamat sejahtera.
Yuk kita tingkatkan amal ibadah kita.
Luar biasa ya.
Suaranya nggak berubah loh ya.
Bakar semangat yang mendengarkan ini.
Yang beruntung istrinya.
Dinyanyiin tiap saat.
Kita kalau masuk TV aja suaranya langsung.
Tapi ini proses buat lagunya ini butuh berapa?
Apakah hari itu langsung, wah kayaknya lucu nih kalau buat lagu nih kayak gini?
Banyak yang spontan ya.
Kalau biasanya itu dapatnya ide, udah gitu melodi dasar gitu.
Kalau refnya udah dapet, yang lain bisa cepet saya.
Ya, kalau Mbak Ica sendiri kan.
Ya, hitungan nggak sampai sejam jadi ada.
Tapi ada juga yang saya revisi-revisi terus juga ada.
Oke, kalau Mbak Ica ini kan salah satu selebriti yang sangat peduli pada pendidikan.
Bahkan tadi bilang.
Masih ambil S2 lagi, belajar lagi dengan kondisi pandemik seperti ini.
Saya udah hampir 10 tahun, dokter.
Lebih lagi malah.
Menuju profesor harus ini kan pengabdian masyarakat, pengajaran, penelitian. Nah,
Dari 8 kampus akhirnya saya pikir tinggal dua aja.
Jadi saya di Trisakti untuk Islam.
Finance, satu lagi di lembaga pendidikannya Bank Indonesia, namanya IBS, Indonesia Banking School. Nah, hampir.
Hari itu bukan hampir tiap hari, tiap hari.

Hari.
Beberapa kali karena saya.
Total tuh ada 12 kelas ya.
Jadi S1, S2.
Buat bimbingan buat tesis dan.
Jadi emang karena ngerjain di rumah, nggak bisa ngeliat rumah berantakan, terus saya juga suka pohon, alumni dokter saya dari IPB gitu ya.
Dan ada tukang, bayar gas, habis, air mati, aquanya habis. Aduh, kok jadi tumpuk-tumpuk gitu, teman jalanin aja.
Cuman kemarin ini agak kecapean juga ya ayah ya, karena kepengen total puasa ngaji jadi agak berkurang sedikit jadwalnya.
Tapi untung taraweh terus gitu.
Nah, jadi kira-kira kegiatan apa nih yang sebelumnya nggak pernah dilakukan, tapi karena pandemi ini akhirnya melakukan hal itu?
Atau mungkin sudah lama nggak pernah dilakukan begitu, akhirnya dilakukan kembali saat ini.
Karena bimbingan aku S2 kan semuanya pada maju sidang, ada yang sempro, ada ujang tesis gitu ya.
Nah ini karena kalau latihan simulasi lewat online nggak afdol, mereka pada datang ke rumah dong.
Jadi sekarang aku nambah anak, Mbak.
Tapi tetap pakai physical distancing ya, menerapkan physical distancing itu ya.
Betul, tapi setelah beberapa kali datang dan juga nggak apa-apa juga ya udah akhirnya dibuka maskernya, yang penting lancar gitu loh.
Karena kan kalau enggak mereka juga bunda, satu bunda, satu ibu, satu manggil Mama Ica. Ya Allah, apa pun dipanggil yang penting biar bisa deket gitu sama pembimbingnya.
Aku yang fine fine aja, cuman ya beban ya karena aku pengen mereka semua lulus dapat A gitu loh, Mbak.
Nah, Mbak Ica sendiri ada resep gimana untuk menjaga kesehatan dengan kesibukan yang
Seabrek gitu, ngajar segala macam. Iya.
Untungnya punya suami penyanyi ya. Jadi.
Pantesan jadi awet muda ya.
Aku juga dua-duanya nih dan. Ya.
Olahraga pasti ya. Olahraga rutin saya.
Ya Ikang ya kalau.
Stretching ya, olahraga, cuman porsinya dikurangin.
Cuman kita punya Apa.
Oh itu.
Cuman yang paling seru ini Mbak, kalau Mas.
Kalau kita rebutan ini.
Iya, itu di rumah ya.
Jadi siapa yang cepat ya?
Iya, di sini kan empat orang ini empat-empatnya public figure nih.
Jadi semuanya pada agak-agak banci update.
Live Instagram atau live concert mungkin, Kang Ika.
Nah, itu dia bener.
Siapa tahu kolaps nih.
Sementara aku ngajar juga.
Kolaborasi dong Mbak Ica berempat.
Live satu momen mungkin menarik tuh.
Belum pernah ya? Iya. Pikirannya. Iya.
Nanti boleh setelah itu nanti ditayangkan di CNN Indonesia juga.
Jadi bisa contoh.
Kreativitas juga satu keluarga. Berempat kayak seru banget tuh sekeluarga.
boleh boleh nanti kontak ke mbak rina deh
Mbak Ica, ini kan udah mau ini nih Lebaran nih satu minggu lagi kurang lebih.
Jadi persiapannya apa nih kurang lebih ketika nanti Lebaran, kemudian salat Idnya kira-kira gimana?
Nah, kalau sholat Id karena memang belum Di rumah.
Jadi untungnya Ikang ini udah terlatih imam bertahun-tahun. Luar biasa.
Teruji dan terbukti, jadi ya di rumah.
Terus pembantu juga nggak bisa pulang kan, jadi nambah lagi dua anak.
Dan makanan kita seperti biasa tambah dengan pesanan.
Jadi ada keluarga juga yang bisa.
Rencana nanti ini lewat virtual kita.
Ketemu sama saudara-saudara.
Pakai Zoom atau pakai WhatsApp juga bisa.
Sambil ada hidangan kue-kue keringnya ya.
Pokoknya di happy happyin aja lah.
Kelihatan banget tuh happy-nya berdua itu, semangat sekali.
Ini kan bicara mindset sekarang nih, perang mindset.
Nggak boleh kalah kita.
Makanya kalau aku lagi capek gitu dengar suami nyanyi.
Seger lagi, denger anak-anak nyanyi seger lagi ya.
Iya, makanya kita akan menunggu kolaborasinya nih berempat nih, Mbak Ica, Mas Ika, dan anak-anaknya.
Untuk kolaps nih ya di Instagram Live atau di platform sosial media.
Sama Eki sama Gilang kan punya band Brother in Law, Bill.
Kita juga bikin tuh.
Kayak orang-orang apa lagu ya.
Lokasinya berbeda tapi terus jadi satu.
Ada di YouTube, ada di mana-mana juga.
Dari doanya Nabi Yunus.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin.
Iya, karena kan pasti banyak banget para penggemarnya menanti suara emas.
Dan juga mungkin bisa duet juga dengan Mbak Ica.
Mungkin ada pesan-pesan yang ingin disampaikan ke para penggemar untuk Mbak Ica dan juga Kang Ikang nih.
Ada pesan-pesan mungkin buat fansnya Mbak Ica maupun Kang Ika.
Pesan apa nih Kang terakhir Kang mungkin sama Mbak Ica?
Pesannya kita lawan ini.
Dengan bahagia, dengan optimis.
Banyak tersenyum, banyak tertawa.
Kondisi ini jadi pengalaman buat kita untuk jadi manusia lebih baik lagi.
Kalau nggak berubah parah kita kayaknya.
Jadi lebih banyak bersyukur.
Karena selama ini kita take.
Banyak hikmah lah di balik ini sebenarnya. Ya, jadi.
Kalau menderita pasti ya.
Tapi hikmahnya juga banyak ya.
Kita lihat yang positifnya aja sekarang.
Terima kasih sekali Kang Iza, Ikang dan Mbak Ica.
Semangatnya pagi ini begitu membuat kita terinspirasi ya.
Dengar suara dan juga lihat dari layar aja nih udah senang banget.
Apalagi kalau misalnya bisa ketemu langsung nanti.
Terima kasih sekali sudah mau bergabung dengan Connected Ramadan.